Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jumpa lagi di podcast Si Paling Sport.
Podcastnya CNN Indonesia yang kali ini sudah memasuki episode ke.
Tentunya bersama saya si paling sport 01 Erlangga Wisnuaji dan.
9. Namanya kenalin.
Di episode ke-7 kali ini sudah ada tamu kita.
Mantan petenis nasional yang sekarang ada di PLT di kepala bidang.
Pembinaan dan prestasi.
Apa kabar Mas Waryadi?
Baik, sehat ya.
Alhamdulillah semua sehat.
Mas Heri, pertama nih sebagai Kabid Binpres di Pelti.
Gimana dunia tenis Indonesia?
Setelah kemarin juara umum ya Mas di SEA Games bisa meraih 4 emas.
Gimana sih kondisi tenis kita sekarang nih?
Baik, jadi yang pertama mungkin waktu saya ditunjuk jadi Binpres itu sedikit kaget.
Karena biasanya kan saya jadi atlet, terus pemain, sekarang bidangin organisasi yang sifatnya pembinaan.
Dari bawah, dari tengah, terus sampai di atas gitu.
Sebenarnya kalau saya pribadi ngelihat perkembangan tenis di Indonesia ini.
Masih saya belum.
Apa namanya ya? Belum.
Senang dan gembira dengan hasilnya.
Karena masih banyak harus dibenahin.
Terutama soal pembinaan di bawah.
Pembinaan di seniornya juga.
Gimana mencari pemain-pemain untuk ke tingkat yang lebih tinggi lagi.
Nah, ini yang jadi PR kita sebenarnya.
Yang harus kita kerjakan.
Sama sama nanti di pengurusnya.
Terus ada.
terus bisa jadi hasilnya
terus bisa jadi hasilnya
Terus bisa jadi hasil.
Tapi kalau soal hasil kemarin ya.
Kalau saya pribadi.
Saya dulu bekas pemain itu kan.
SEA Games itu sebenarnya hal yang mudah.
Karena dulu saya jadi pemain itu.
Hampir semuanya kita sabet semuanya.
Dari ganda putra.
Bergu putra, bergu putri kita ambil semuanya.

Kalau di SEA Games itu kan pemainnya.
Negaranya cuma kita hitung.
Yang paling kuat itu kan cuma.
Terus Indonesia, Malaysia.
Sekarang nambah Fitram.
Jadi kalau pemain kita.
Kurang berhasil di SEA Games.
Saya pribadi sedih gitu.
Jadi makanya waktu kemarin saya dapat tugas.
Sebagai binpres, sebagai manajer.
Ya gimana caranya kita harus.
Membangkitkan lagi, menaikkan lagi.
Yang pertama, yang kedua.
Medali-medali harus kita rebut lagi.
Persiapannya, komitmen anak-anak.
Terus kekompakan timnya.
Mas Heri sempat nyebut bahwa.
Ada yang belum puas ya, Mas.
Terkait dengan pembinaan di tenis Indonesia.
Terutamanya soal junior gitu ya mas ya.
Tadi Mas Eri bilang seperti itu kan.
Emang sebenarnya kondisi realnya gimana sih, Mas?
Untuk pembinaan di tingkat junior nih di.
Kejuaraan tingkat junior itu.
Yang buat PLT atau swasta atau gimana?
Kalau soal pembinaan.
Ya, kenapa saya kurang puas tuh gini.
Jadi sekarang kan PBPLT cuma.
Dibandingkan dengan PBSI.
Kalau PBSI itu kan.
Dia punya klub.
Terus dia punya.
Dana pembinaan, terus punya pemain.
Terus akhirnya punya program.
Terus hasilnya kita lihat sendiri.
Bisa juara dunia.
Bisa juara olimpiade gitu.
Kalau di tenis ini.
Yang bina itu sementara ini orang tuanya.
Terus yang kedua.
Sentra-sentra daerah itu
Pengcab, Pengda itu nggak berjalan.
Apa tuh Mas? Nggak berjalannya karena apa?
Karena masalah dana atau fasilitas atau gimana, Mas?
Gak berjalan tuh dan sejak kapan?
Sebenarnya hampir dari tahun ke tahun sih.
Kalau kita tanya pemain-pemain yang berhasil sekarang.
Kayak si siapa itu?
Si Priska, kenapa dia bisa nembus di Grand Slam Junior gitu ya.
Saya tanya ke orang tuanya.
Ini biaya sendiri semua, Mas, gitu.
Jadi kadang-kadang PLT cuma membantu setelah berhasil gitu.
Terus apa itu Pengda membantu setelah berhasil.
Tapi dari segi perjalanannya itu yang membantu.
Yang membangun itu orang tuanya.
Terus habis itu.
Sponsor masuk itu pun nggak rela gitu.
Nah, ini kenapa?
Masuk gak rela tuh gimana?
Ya masih belum yakin gitu. Masih belum yakin.
Jadi mau bantu atau enggak gitu.
Mau sponsor atau enggak gitu.
Ini terjadi di problemnya tenis itu seperti ini.
Jadi kalau dibandingkan bulu tangkis kita masih jauh gitu.
apa karena mahal gak sih mas
Mahal gak sih, Mas? Kalau tenis tuh anggapan orang mahal gitu.
Olahraga middle up gitu mungkin.
Sebenarnya kalau dari segi peralatan.
Sekarang orang tua sudah bisa.
Dari apa itu?
Dari segi bayar pelatih sudah bisa.
Cuma waktu kita jadi pemain ini kan kita harus traveling.
Umpamanya junior yang 18 tahun ke bawah itu.
Kita harus traveling kalau mau jadi pemain yang bagus itu setahun bisa 12 turnamen.
Turnamen itu kita butuh kalau satu minggunya itu 1.200 saja.
Turnamen udah dihitung sendiri berapa itu.
Totalnya kan bisa sekitar 500 jutaan lah gitu.
Itu modal ya, harus yang udah punya ya, minimal modalnya segitu gitu ya, Mas.
Betul, itu baru satu orang, satu atlet aja, belum nambah pelatihnya nanti.
Dia kan harus ada pelatihnya gitu.
Pelatihnya juga traveling dong, ikut kan?
Ya harus ikut karena dia harus evaluasi, harus guidance turnamen itu.
Jadi ada yang ngawasin. Kalau tanpa pelatih nanti kasihan atletnya gitu, gak ada yang evaluasi kayak gitu.
Jadi kalau saya tangkap nih Mas dari paparannya Mas Heri tadi, keberhasilan atlet tenis kita nih.
Tadi contohnya Priska gitu yang terakhir ya, Priska Madelyn.
Dia berhasil sampai di titik ini tuh murni karena usaha dan kemauannya dia sendiri dan orang tuanya ya.
Campur tangan PLT itu sangat minim ya berarti ya Mas ya?
Ya boleh kita bilang seperti itu.
Karena kalau saya lihat hampir semuanya sih pemain-pemain yang berhasil itu.
Hampir semuanya tidak dari pembinaan dari PB, enggak.
Kalau saya lihat pembinaannya dari orang tua, terus habis itu karena orangnya cinta, terus ada sponsor yang bantu sedikit.
Akhirnya Bisa berhasil, tapi juga tergantung pemainnya gitu loh. Bisa jadi.
Kalau pemainnya emang dia punya bakat, punya talented, terus kerja keras, punya apa itu komitmen yang luar biasa.
Akhirnya muncul lah kayak dulu zamannya si Angie juga gitu, terus Winner juga gitu.
Zamannya istrinya Mas Heri juga disebutin dong.
Kalau Yayu dulu beda lagi.
Karena dulu Yayu kan home base-nya waktu itu di sekolah Ragunan.
SMP, SMA Sekolah Khusus Ragunan.
Jadi waktu dia SMP sama SMA itu.
Disekolahkan di khusus olahragawan dan didanain sama pemerintah waktu itu Menpora. Eh sorry, Dinas Pendidikan lah gitu.
Nah, dari situ dia punya prestasi bagus.
Akhirnya traveling pertandingan itu tim event dibiayain sama.
Pemerintah waktu itu, tapi ya tidak full gitu.
Setelah dia menunjukkan prestasi yang luar biasa, baru ada sponsor seperti Pak Aburizal Bakrie waktu itu dari Bakrie. Menarik minat sponsor.
Kontrak sama Yayu 3 tahun gitu.
Tapi itu kalau menurut Mas Heri dengan cara seperti tadi ya Mas, bahwa rata-rata mayoritas adalah dari orang tuanya, dari.
Dari kantong pribadi petenis itu sendiri, campur tangan PB itu sangat minim. Itu harus diubah.
Atau sudah biarin aja seperti itu atau gimana, Mas?
Kan sekarang Mas Heri di PLT nih, di Kabid Binpresnya gitu.
Ya, saya juga kadang-kadang malu sendiri sih di Binpres ini.
Jadi dulu waktu saya sering suka ngeritik ya.
Tapi sekarang saya duduk di sini.
Tapi setelah saya duduk di Binpres ini memang kenyataannya kita harus realistis bahwa untuk mendapatkan program itu.
Mendapatkan hasil itu harus kita duduk bareng.
Dan kita harus jual.
dan kita harus jual ini apa itu jual ini
Umpamanya kita punya program untuk junior junior ini ya.
Sebenarnya saya pribadi tuh pengen kalau bisa menyeleksi pemain empat putra empat putri.
Terus nanti setelah kita dapat pemain 40 putri ini, kita akan programkan untuk nextnya itu pemain ini harus terjun ke Grand Slam Junior kayak gitu.
Nah, tapi kan untuk menuju ke sana kan kita butuh home base.
Home base itu tempat latihan.
Tempat tinggalnya si atlet gitu.
Terus habis itu ada dana untuk pertandingannya gitu.
Nah, itu pun hasilnya nggak bisa setahun 2 tahun, harus long term gitu.
Proses ya mas ya.
Kalau kita punya program seperti ini, baru kita mendekatkan ke sponsor untuk kita jual programnya ini.
Mamanya sama Pertamina lah, sama Mandiri lah gitu.
Sebenarnya sih nggak besar sih kalau kita hitung pembinaan junior itu.
Kita cuma habis setahun tuh 2 miliar.
Miliar. Tapi ternyata 2 miliar, 3 miliar.
Iya, nggak kecil, cuma carinya susah ya, Mas ya?
Ya makanya kita harus punya otoritas pemimpin yang bisa meng-guidance ini gitu.
Kalau saya pribadi sih nggak bisa. Mungkin otoritas ini harus PBPLT yang punya campur tangan gitu.
Sehingga dia bisa ngerangkul apa itu sponsor, terus bisa MOU, terus bisa bikin program ini.
Nah, selama ini kita belum punya seperti itu.
Mas boleh nggak?
Kalau misalnya saya bilang bahwa sebenarnya petenis-petenis atau calon petenis junior ini udah calon petenis junior lagi.
Sebenarnya membutuhkan kawah chandra di mukanya gitu. Kayak dulu Mbak Yayu kan ada di Ragunan, bisa sekolah plus ada jadwal latihan.
Terus ternyata bisa menunjukkan prestasi dan punya kesempatan buat ikut lomba gitu loh.
Bikin Cipayung versi tenis gitu.
Ya sebenarnya.
Sebenarnya itu kan di mana-mana sekarang kita udah punya pokoknya.
Di luar negeri kan ada campnya Nadal, terus di Florida itu ada campnya si Harry Hopman segala macam-macam lah.
Tujuannya kan kembali lagi buat situ, buat pembinaan atlet-atlet junior yang berbakat.
Sebenarnya kita bisa bikin seperti itu gitu loh.
Umpamanya di Thailand. Thailand itu dia udah mempunyai lapangan sendiri, punya asrama, punya kepelatihan, terus punya atlet, punya sponsor.
Nah, seperti kayak di Cipayung, contohnya kayak di bulu tangkis seperti itu.

Sendiri belum punya seperti ini.
Makanya kita masih problem masalah soal prestasi, kenapa prestasinya naik turun naik turun terus gitu.
Munculnya cuma satu pemain, kadang-kadang pemain tunggal, pemain ganda. Ini sekarang kita lagi krisis pemain tunggalnya.
Hampir semua pemain ganda semuanya gitu.
Makanya solusinya tadi yaitu kita harus punya home base, tempat tinggal, tempat latihan, terus ada pelatihnya.
Terus ada programnya, terus ada dananya, terus ada sponsornya.
Itu yang terakhir yang berat.
Dananya yang berat kan selama ini kan. Tapi
Sebenarnya kalau pengurus-pengurus kita punya komitmen, punya hati nurani yang sifatnya cinta tenis, bisa sih sebenarnya.
Bisa dong, kan sekarang Mas Heri jadi pengurusnya.
Saya cuma pengalaman dalam hal apa tuh namanya dari atlet.
Dari pelatih, nah sekarang butuh orang manajemen yang bisa mengolah ini.
Mengolah industrinya berarti ya.
Tapi ada pertanyaan saya yang menggelitik nih Mas Heri dan Dea nih. Kan kalau sekarang nih tenis kita nih yang paling prestasinya paling oke adalah Aldila dong Mas ya.
Setuju dong Mas, Ali Suciadi ya.
Sekarang boleh kita bilang Aldila adalah mentor kita sekarang untuk apa itu panutan kita untuk tim putri, dan dia udah membuktikan top 30 dunia.
Dan kerja kerasnya luar biasa. Nah, ini sebagai panutan pemain kita, yes, setelah Yayu, setelah Romana, setelah Wina ya.
Tapi pertanyaan saya gini Mas, kalau kita merunut balik lagi ke belakang gitu Mas ya.
Tenis kita kan yang rata rata bisa mentas sampai ke panggung dunia ini rata rata perempuan ya.
Istrinya Mas Heri, Yayu Basuki.
sebelumnya lagi ada romana ada angelic wijaya ada wina prakusya
sampai sekarang priska medelin juga dia di grand slam bikinan

Sampai sekarang Priska Madelyn juga dia di Grand Slam.
Junior udah berapa kali main kan dan terakhir Aldila.
Pertanyaan saya, yang cowok-cowok pada ke mana sih, Mas? Yang seingat saya, koreksi kalau saya salah ya, yang.
Yang lumayan sering tur turnamen ke luar negeri ini hanya Christopher Rungkat.
Dan Christo kan sekarang hitungannya udah senior ya. Kalau saya bilang tua ntar marah Christo aja.
Itu petenis petenis putra kita ke mana sih, Mas? Kalau misalnya ngomongin dana tadi ya.
Kan tenis sebenarnya turnamen turnamen sekelas PON gitu kemarin di Papua, SEA Games.
Hadiahnya lumayan ya.
Hadiahnya lumayan loh. Hadiahnya sampai hampir mm an kalau dikumpul-kumpulin itu nggak bisa dipakai.
Dia sebagai modal modal ya modal untuk berangkat gitu tur ke beberapa negara itu.
Jadi Kendalanya apa, Mas? Mungkin yang pertama mungkin saya jawab kenapa kok pemain putri punya kesempatan.
Ya, karena kalau saya dulu ngikutin Yayu itu emang pemain perempuan itu tidak seperti kayak laki.
Laki itu kan penuh dengan speed and power, powernya lebih besar, tulangnya lebih besar.
Apa tuh namanya? Cara bermainnya lebih lebih keras gitu. Kalau di perempuan itu kalau dibandingkan laki itu emang.
Perempuan lebih banyak main akurasi, konsistensi pemainnya. Hampir semua pemain Jepang Jepang itu kan bisa tembus.
Semuanya Korea, Taiwan itu nembus, terus masuk lagi Indonesia. Emang dari bandingin putra putra sama putri, emang saya akuin putri punya kancah lebih besar karena itu.
Bisa bersaing dalam hal yaitu akurasi, konsistennya kita lebih punya gitu. Laki kalau mau bersaing.
Di tingkat dunia kita harus menaikkan lagi ability kita dari fisik, dari kekuatan kita, dari.
Mental kita. Emang sih sudah terbukti waktu itu ada Paradon, pemain ASEAN kita yang bisa top 10 dunia.
Membuktikan terus ada Michael Chang yang tingginya 70 170 lah gitu. Terus ada pemain Jepang waktu itu.
Matsuoka juga bisa. Tapi intinya kembali lagi itu mindset pemain kita kalau mau ke sana kita harus.
Ya itu tadi, ya kalau kita punya modal, punya dana, bisa nggak pemain kita itu bisa traveling? Jangan.
Apa itu, cuma nunggu sponsor aja. Nunggu sponsor, dapat sponsor jatuh terus dia mau pergi, enggak. Dia harus.
Merintis dari bawah ini dengan modal apa adanya dulu gitu.
Umpamanya dapat bonus SEA Games, bonus PON gitu, terus tryout SEA Games atau tryout PON itu kan ada dana.
Nah, pemain kita ini selama ini yang putra terutama itu males semua untuk traveling. Gak dimarahin, Mas?
Mas Heri mesti marah, "Eh, lu traveling pakai duit lu," gitu. Iya, udah punya tabungan kan sekarang. Itu nggak Nggak digituin. Pakai dong.
Mas ke pemain-pemain itu, Mas? Pernah kita tanya seperti itu, akhirnya dibilang, akhirnya dia lebih memfokuskan, oh saya mau.
Beli mobil dulu, saya mau beli rumah gitu. Terus saya bilang gini, kan itu nanti kalau kamu buang uang.
Terus kamu kualitasnya naik, prestasi naik, kan nanti dapat lagi, saya bilang. Lebih gede lagi ya. Betul.
Tapi anak-anak pada nggak berani gitu. Contohnya kayak si ada pemain yang sekarang boleh kita.
Bilang masih aktif kayak David, kayak Anton itu harusnya dia harus go internasional gitu. Jadi jangan cuma di Indonesia aja gitu. Terus harus berjuang.
Merintis, kalau orang bilang itu merantau lah, merantau itu ya dengan tempat tinggal yang sederhana, terus.
Bertanding yang sederhana dulu, semua harus prihatin dulu gitu untuk menuju ke suksesnya gitu. Jadi jangan.
Susah dahulu lah, Mas. Bersusah dahulu gitu. Jangan-jangan kalau perempuan kan lebih ambisius dan lebih nekat gitu kan kalau.
Kalau laki-laki tuh lebih banyak logikanya, hitung-hitungan kalkulatornya itu. Iya. Ya, bener juga loh deh. Jangan-jangan kebanyakan mikirnya gitu, Mas.
Contohnya waktu Yayu setelah dia selesai main tahun 2000 kan, dia pro kan, dia mau nyoba lagi.
Itu juga sama pakai uang sendiri. Main di Jerman, main di Inggris, dia traveling pakai apa itu?
Itu udah sama Mas Heri udah menikah ya? Enggak, waktu itu udah selesai itunya. Dia pro udah selesai, terus dia mau nyoba lagi.
Oh, mau comeback. Mau comeback, mau nyoba lagi, terus dengan jalan seperti itu. Dia kasih contoh ke pemain-pemain dulu.
Apa adanya dengan traveling seperti ini dari kota ke kota dia naik kereta gitu. Demi untuk ngirit ya, Mas.
Betul, untuk ngirit terus sambil apa itu ngasih contoh anak-anak, ini loh contohnya seperti ini, mau nggak kamu seperti ini?
Yang bisa itu emang perempuan kalau saya lihat di Indonesia. Yang laki ini kayaknya ya itu.
Berarti bener loh deh. Iya kan, perempuan lebih ya udahlah. Lebih greget lah intinya. Gitu.
Tapi jangan-jangan Mas Eri udah kasih tahu kan, ke petenis-petenis laki ini di Indonesia gini. Eh, ini lo nggak apa-apa keluar duit dulu 500 juta.
Untuk traveling cost gitu. Tapi lu bakal dapet 2 miliar kalau lu.
Tapi Mas Edi udah ngasih tau, udah ngasih penjelasan itu kan ke mereka, tapi tetap mereka takut ya, aneh.
Enggak, kalau nggak, saya bayangin kalau saya jadi petenis gitu ya. Ya pasti goal saya itu dong. Orang hadiahnya kan tenis besar ya, Mas.
Banget sih.
Dibanding bulu tangkis ya.
Jadi saya juga pernah dulu mau seperti itu. Jadi saya punya pengalaman juga.
saya kan berarti dua puluh sembilan
Tapi berhentinya karena saya di hire sama Yayu untuk jadi pelatih waktu itu.
Pelatih slash suami ya.
Waktu masih 29 saya masih topnya waktu itu. Terus akhirnya Pak Ical bilang, "Er, kamu mau nggak traveling sama Yayu sambil jadi pelatih sama sparring?" Oh, bolehlah gitu. Tapi saya waktu itu masih bagus sih, masih bagus. Masih.
Top performance ya sebenarnya. masih Umur 29.

Anak-anak sekarang itu harusnya harus berani.
Di Indonesia ini pada ketakutan.
Mikir dua kali.
Kalau saya gak jadi pemain tenis jadi apa gitu.
Sekarang kalau saya lihat bonusnya di.
Zaman Mas Eri dulu.
Betul, kecil sekali.
Saya dulu juara SEA Games tuh dapat.
Apa ya? Bonusnya. Piagam.
Pernah kayak sekarang lah intinya.
Makanya saya mengharapkan pemain-pemain yang sekarang itu.
Kompetisinya luar biasa.
Ya harus bersaing gitu.
Jadi jangan cuma.
Aduh, nungguin nungguin apa itu?
Nggak mungkin lah, kita harus menunjukkan dulu.
Hasil baru nanti sponsor akan datang.
Mas, tapi kalau misalnya.
Ini kan kecenderungannya tadi ya.
Pada kesimpulan bahwa kayaknya nih.
Yang pria-pria nih.
Perhitungannya tuh bener-bener.
Terlalu banyak mikir. Terlalu banyak mikir.
Kalkulatornya benar-benar sampai jebol kali ya.
Pokoknya gue gak mau gitu.
Ngelihat dari awal gak sih?
Mereka waktu junior tuh udah memperlihatkan.
Bahwa sebenarnya mereka.
Beda gitu sama yang cewek-cewek.
Yang lebih nekat, yang lebih berani.
Nyalinya lebih besar.
Sebenarnya sih waktu junior itu semua.
Pemain ini berbakat semua, Mbak.
Jadi potensinya ada semuanya.
Sebenarnya setelah dia umur 18.
Mau ke senior ini.
Pada ketakutan semua gitu.
Banyak pertimbangan.
Ya yang bikin Pertimbangan. Ya itu.
Ya itu saya bilang.
Sebenarnya kan kita kalau saya pribadi.
Nyari modal di pertandingan gitu loh.
Ke turnamen di Bangkok umpamanya.
Kita bawa habisnya kita bawa.
1.200 dolar lah gitu.
Itu udah uang tiket sama hotel.
Kalau kita mau fight untuk.
Bertanding, ah saya nggak mau kalah di babak pertama, kedua, ketiga.
Saya harus juara.
Dengan juara itu kan nanti uangnya kembali.
Nah, ini saya tekankan anak-anak seperti itu kalau bisa gitu.
Cuma bertanding di sana, nggak punya tujuan.
Nggak punya motivasi.
Nah, kalau bisa selain.
Tanding ya kita harus cari duit gitu.
Ya itu nutupin uang tiket kita, uang makan kita.
Sebenarnya anak-anak kita bisa, Mbak.
Kelasnya umpamanya tadi.
Berani aja mentalnya.
Berarti masalah mental ya mas ya?
Betul, mental ini yang harus kita bongkar.
Akhirnya kita mendapatkan pemain-pemain yang punya kualitas gitu.
Selama seperti ini ya kita nggak akan dapat atlet-atlet yang luar biasa.
Ya mungkin beda juga kali ya Mas Heri atau Dea kalau misalnya.
Pemain gitu main dibayarin dari PLT gitu.
Mainnya sama dengan dia pakai duit sendiri kan pasti gregetnya kan.
Wah, ini pakai duit sendiri.
Harus menang nih. Gitu. Harus.
Harus ngelebihi apa pendapatan gue di turnamen.
Harus bisa nutup cost gue untuk perjalanan.
Itu yang terjadi di luar negeri semua pemain seperti itu.
Yang benar seperti itu ya Mas ya? Yes.
Jadi hampir semua pemain yang belum jadi apa itu.
Mempunyai prestasi luar biasa.
Perjalanannya seperti semuanya.
Setelah dia bagus nanti.
Ada agent, ada sponsor pada deketin semua.
Datang sendiri deh tuh.
Di Indonesia ini saya kepengen ya.
Untung sekarang Rifki udah mau seperti itu.
Rifki Fitriadi itu sebelumnya juga sama.
Dia ketakutan, dia masih bimbang.
Terus mau jadi PNS, saya bilang.
Saya bilang PNS, kamu bersaing di PNS berat, saya bilang.
Nah, sekarang kamu kan sudah bagus nih tenisnya.
Sekarang saya bilang yang di Indonesia cuma ada Kristo.
Terus kamu, yang lainnya tuh nggak ada, saya bilang.
Ya sekarang kamu harus fight terus komitmen.
Terus berlatih yang benar, terus cari peringkat.
Akhirnya sekarang alhamdulillah sudah bisa nembus.
Punya peringkat, terus sekarang di guidance sama.
Run Entertainment itu si Raffi untuk sponsornya.
Mas, kalau tadi kan kita ngebahas dari sisi pemainnya, Mas.
Kenapa sih lo kalian gak mau pakai uang sendiri untuk tour gitu ya.
Tapi kan sebenarnya ada jalan lain nih, Mas.
Bikinnya turnamennya kita bikin lah.

Indonesia atau di Jakarta.
Dan tahun ini kan udah.
Lumayan ya Mas, kemarin infonya kan.
Untuk sepanjang tahun 2020.

Total hadiah 15.000.
Dan 25 ribu US dollar ya, Mas.
Terbanyak kan sejauh selama beberapa.
Tahun belakangan. Paling banyak kalau saya zaman saya.
Wah, senang bener itu.
Itu dengan adanya turnamen turnamen.
Berdampak positif dong, Mas, dengan.
Dengan terhadap petenis petenis kita.
Sangat sangat berdampak.
Tapi kita juga harus menyiapkan dulu.
Untuk bisa bersaing.
Di sana itu pemain harus siap.
Jadi nggak bisa kita punya.
Roman 12 nih ya.
Tapi yang bisa bersaing cuma seberapa.
Pemain aja, beberapa pemain kayak.
Christo, Rifki, yang lainnya nggak bisa bersaing.
Lain kali kita harus siapkan fondasi pertandingan.
Si atlet ini siap.
Nggak usah terlalu banyak sampai 12.
Pemainnya 4 atau 5 aja atau 6.
Terus ditambah lagi dengan.
Putra dan putri.
Jadi pemain kita itu punya.
Punya kualitas untuk mempersiapkan ke sana dulu gitu.
Nah, kalau ini kan enggak.
Kita punya 12 turnamen.
Tapi pemain yang di bawahnya Rifki CS itu gak siap semuanya.
Gapnya terlalu jauh ya?
Betul, gapnya terlalu jauh, kualitas.
Tekniknya belum siap untuk bersaing sama pemain luar negeri.
Terus mentalnya juga belum siap gitu.
Sayang turnamen ini kurang bisa digunakan pemain tuan rumah gitu.
Nah, kalau zaman saya dulu cuma ada 4 turnamen.
Tapi kita persiapkan benar-benar.
Dari Januari, Februari terus.
Kita latihannya Spartan gitu.
Spartan dari fisik, dari teknik.
Nah, waktu menghadapi turnamen seperti ini.
Kita udah bisa bersaing.
Bisa mengalahkan, akhirnya kita dapatkan poin.
Nah, ini yang kurangnya di situ, Mas, gitu, Mbak.
Lain kali kalau memang ada turnamen seperti ini.
Kita harus siapkan pemain dari daerah.
Dari tingkat nasional.
Untuk menyiapkan ini gitu. Memang ya kembali lagi.
Pembinaan kita kayaknya.
Di daerah itu kurang bisa berkesinambungan. Oh.
Jadi jalan sendiri-sendiri semuanya.
Tapi kalau daerah tuh yang paling banyak menghasilkan.
Pemain pemain junior yang punya masa depan.
Itu ada nggak daerah tertentu gitu yang dipetakan?
Yang sekarang yang paling banyak daerah Jawa sih, Mbak.
Emang kayak Jawa Tengah itu Semarang.
Terus Semarang sekitarnya.
Mentang-mentang orang Semarang ya, Mas.
Terus Surabaya, Jawa Timur sekitarnya.
Terus ada Jogja.
Terus nanti kalau yang di luar Jawa itu ada.
Ujung Pandang, terus ada di Palembang.
Terus ada di Kalsel gitu.
Tapi ya itu.
Problemnya memang masih tidak.
Tidak merata pembinaan kita gitu.
Apa karena jumlah lapangannya?
Lapangan sudah hampir semuanya.
Kayaknya lebih banyak lapangan tenis sih daripada bola. Iya nggak sih?
ya lumayan lah
Kayaknya setiap kantor tuh punya gitu loh yang.
Setiap komplek.
Setiap kompleks sekarang itu tenis sudah hampir semuanya.
Komplek kantor, terus ada fasilitas dinas olahraga itu udah ada.
Sebenarnya sih udah gak ada alasan lagi.
Cuma caranya gimana kita membentuk ya ini.
Grassroots di bawah junior di daerah-daerah ini.
Terus bisa diakomodir, bisa dibina.
Problemnya itu karena ya itu pembinaan dari orang tua sendiri sendiri.
Terus juga ada yang menanganin.
Dari Pengda, Pengcab itu, Mbak, gitu.
Mas, pertanyaan saya kalau kejurnas kejuaraan deh.
Kejuaraan level junior itu setahun tuh ada berapa sih, Mas?
Kalau di Indonesia?
Di seluruh Indonesia gitu ya total.
Sekarang sih sebenarnya banyak udah.
Malah justru kejuaraan junior nasional itu sekarang sudah dikombinasi dengan kejuaraan.
Boleh kita bilang kejuaraan Jumat, Sabtu, Minggu gitu.
Jadi juga satu minggu itu ada kejuaraan yang weekend itu.
Itu bisa pemain yang junior, senior itu bisa ikut gitu.
Nah, tapi emang ada yang benar-benar kejuaraan yang benar-benar kompeten itu satu minggu.
Sebenarnya sih sudah teratur.

Kalender pertandingannya udah cukup.
Ada gitu lah ya.
Sebenarnya bibit-bibit kita itu bagus-bagus di daerah dari kelompok umur 10 tahun, 12, 14 itu bagus-bagus.
Cuma ya itu tidak pernah digali lebih serius lagi.
Dibina lebih serius lagi.
Terus dibikin program serius lagi.
Problemnya itu aja.
Tapi programnya tuh ada.
Dananya yang nggak ada.
Balik lagi ke situ.
Programnya sih ada, Mbak.
Sekarang di namanya ITF Junior International Tennis Federation itu punya pertandingan under 14 seluruh Asia.
Terus di Eropa ada gitu.
Terus under 16 di Asia, ASEAN juga ada.
Terus nanti under 18 juga ada.
Semuanya udah ada semua program itu.
Cuma untuk bisa ikut sana emang kita harus punya pemain.
Terus punya dana.
Itu problemnya aja.
Kalau kita bisa seperti kayak pemain Jepang, Korea yang sudah traveling itu bertanding dana itu gak ada masalah, pasti akan muncul semuanya.
Nah, problem di situ aja kita nih.
Mudah-mudahan segera teratasi dengan Mas Heri di Kabid Binpres PLT ya.
Mas, tapi kan di tahun ini nih.
September ya Mas ya.
Pertengahan September sampai awal Oktober ini ada dua event besar nih Mas di tenis.
Kita lawan Pakistan di grup.
Di grup kemarin Asian Games nih, Mas.
Gimana Mas persiapannya dengan adanya banyaknya turnamen Klasmen Future ini di sepanjang tahun 2022?
Kan jadi bisa jadi berdampak positif juga kan.
Pemain kita jelang Piala Davis dan Asian Games nanti.
Jadi program ke depan kemarin sih kita sudah menyelesaikan Fed Cup yang bulan Juli kemarin. Ya.
Kebetulan kita final di playoff.
Akhirnya kita gagal di grup satu, tapi itu udah hasil yang bagus.
Selanjutnya kita ada program lagi nanti bulan September tanggal 15 itu kita ada tim event Davis Cup lawan Pakistan.
Dengan persiapan yang sudah ada di Putra ini.
Sebenarnya kita udah siap sih sebenarnya gitu.
Cuma kembali lagi kita main di tuan rumah di Pakistan.
Dan kebetulan tuan rumah milih lapangannya rumput.
Rumput ini problem buat pemain kita karena selain kita nggak pernah latihan di lawan rumput.
gak pernah main di lapangan rumput
Nah, ini yang harus kita cari solusinya.
Sehingga nanti waktu kita bertanding lawan Pakistan di lapangan rumput ini kita harus benar-benar siap.
Jadi kalau kita gagal umpamanya lawan Pakistan, masih sih di grup 2.
Tapi kalau kita bisa menang, dia masuk grup satu.
Tapi sih kalau kita persiapkan dengan persiapan yang benar dengan adanya turnamen ini.
Ada main future 25, terus komitmen anak-anak sangat serius.
Saya bilang mudah-mudahan sih kita bisa mengalahkan Pakistan.
Dan bisa naik ke grup 1 ya, Mas.
Grup satu ya, karena itu adalah satu target kalau kita masuk grup satu itu nanti lawannya lebih bagus lagi gitu.
Terus yang kedua Asian Games, Asian Games.
Kita ditargetkan memang dari Menpora itu kita ditargetkan emas.
Karena 2018 itu kemarin kan Christo sama si Aldila itu dapat medali emas di mix double.
Nah, makanya kita kembali lagi ditargetkan bisa nggak untuk bisa mempertahankan medali itu.
Tapi kalau dari lihat persiapannya Aldila yang sudah melalang buana, punya hasil yang bagus.
terus sekarang peringkat top tiga puluh dunia nanti christo punya hasil yang bagus

Persiapan yang bagus di doublenya, biarpun main di main future terus main challenger.
Ada kesempatan sih, tergantung nanti lihat kita drawingnya.
Terus kesiapan fisiknya dia, terus mentalnya dia.
Ya mudah-mudahan bisa nyumbang lagi di medali, kalau toh nggak emas mungkin perak atau perunggu.
Harus emas dong, Mas.

Beregu putri nggak ada kans nih mas, kan terakhir dapat emas.

Jadi Asian Games yang sekarang ini cuma pertandingannya cuma 5 event aja.
Jadi tunggal putri, tunggal putra, ganda putri, ganda putra sama.
Oh, nggak ada nomor.
Bergunya dihapuskan karena tuan rumah. Mungkin tuan rumah cuma memfokuskan 5 nomor aja gitu.
Betul, dulu tahun 2002 kalau nggak salah.
Kebetulan saya juga pelatih waktu itu.
Kita mengalahkan Jepang di final.
Dan pemainnya waktu itu.
Terus dua lagi kalau nggak salah si Lisa Andriani sama Ukir Asih.
Tuh sekarang.
Ya, jadi itu sebenarnya sih tenis kalau di Asian Games itu udah langganan sih kalau medali.
Medali emas, medali perak, perunggu itu udah langganan.
Cuma emang akhir-akhir ini kita krisis medali, krisis pemain.
Akhirnya prestasinya naik turun gitu.
Zaman zaman kita itu dulu.
Mbak Yayu ini dari catatan saya dari tahun 86, 90, 2 emas, 98 masih emas nih Mas.
Sama Mas Heri juga. 98 masih emas.
Jadi kalau belum sebelumnya juga sama zamannya Yustejo Tarik.
Yustejo Tarik tunggal putra dan ada dua emas kalau nggak salah Yustejo Tarik.

terus delapan puluh enam itu yayu sama susana satu ratus dua belas tiga

Satu-satunya medali emas.
Terus habis itu.
Yayu Susana sama Yayu Mas Heri.
Iya, jadi dapat dua emas dia.
Terus habis itu di Hiroshima.
Hiroshima itu kita kalah di final.
Ya UCS kalah di final.
Terus habis itu masuk ke Bangkok kalau nggak salah. 98 Bangkok.
Yayu ngambil tunggalnya. Tunggal putri.
Terakhir tuh Mas ya, emas dari nomor tunggal.
Tunggal habis itu 2002 ya.
Beregu putri, habis itu kosong.
Iya, 16 tahun sampai ntar nih 2025.
Tapi ini deh, kayak tadi kita ngomongin udah.
Kita ngomongin yang lebih ringan-ringan sekarang.
Coba lu tanyain ke Mas Heri kan.
Tenis kan lagi tren banget, Mas.
Iya, sekarang lagi keren banget karena banyak.
Entertainer yang bikin-bikin pertandingan tenis gitu.
Tiba-tiba tenis, lagi-lagi tenis.
Si paling tenis belum ya?
Saya coba kaget karena apa ya?
Penontonnya sampai luar biasa gitu.
Penontonnya, padahal yang main kan artis ya.
Terus saya lihat kualitasnya kan kurang bagus.
Tapi yang hebatnya itu kok bisa mendatangkan pemain.
Massa yang banyak ya.
Yang banyak.
Saya kepikir seperti itu.
Kalau bisa tenis yang realnya itu seperti itu gitu.
Kalau tenis yang real malah kalah sama tenis yang guyon-guyon ya Mas ya. Iya.
Des, bisa nggak nanti dikombinasi antara real tenisnya sama tenis guyonan gitu.
Terus kata Desta apa, Mas?
Tapi ya kembali lagi.
Yaitu kita harus merencanakan lebih panjang lagi gitu.
Tapi intinya saya pribadi senang dengan adanya apa itu.
Perkembangan tenis apa itu.
Dari selebritis pada main.
Terus orang yang baru belajar.
Kepengen main tenis lagi.
Terus dari nol main tenis lagi.
Jadi bagus sih buat atmosfer tenis.
Cuma ya saya pribadi.
Kembali lagi ya ini kita harus jangan cuma hura-huranya.
Tapi prestasinya harus kita cari.
Itu mungkin salah satu bagian memasyarakatkan.
itu bagian memasyarakatkan tenis gak sih
Jadi sekarang itu.
Saya punya sekolah tenis itu sampai kewalahan.
Terus ada teman-teman. Oh iya.
Naik berapa kali lipat tuh muridnya?
Sampai terlalu banyak, akhirnya banyak kita tolak lah.
Karena apa itu fasilitasnya kan nggak banyak gitu.
Dan itu belum pernah terjadi sebelumnya ya mas ya?
Dulu pernah sih waktu zamannya Yayu.
Waktu dia ya yuk masuk di top.
Terus sering juara. Tahun.
90-an itu berarti kan mas?
Itu hampir semua pemain orang tuanya, anaknya suruh tenis gitu.
Nah, sekarang juga sama.
Hampir semuanya anak-anak kecil pada main tenis.
Terus ibu-ibu main tenis gitu.
Sampai teman-teman kita yang di sekolah tenis yang lain juga gitu.
Wah, hebat nih, dibilang gitu.
Tapi ya mudah-mudahan jangan cuma sesaat.
Kalau bisa panjang, terus habis itu.
Dengan momentum ini kalau bisa.
Tenis harus bisa kita kembangkan lagi, yaitu cari sponsor itu.
Buat pembinaan atlet-atlet yang bisa untuk berprestasi.
Dari junior, senior, terus nanti ke profesional gitu.
Ya mudah-mudahan kalau misalnya sekolah tenisnya Mas Heri rame.
Ya bisa banyak junior junior baru yang.
Tapi harus konsisten, kadang-kadang gitu bingung, Mas.
Ini sekolah, ini gue sekolah atau jadi atlet ya gitu.
Tapi rata-rata anak-anak yang sekarang berbondong-bondong masuk sekolah tenis.
Mas Heri gitu ya.
Itu cita-citanya apakah prestasi atau cuman gara-gara.
Jadi gini, jadi emang waktu ada kelas beginner, intermediate sama advance gitu kan.
Kita lihat bakatnya anak ini.
Ini serius atau enggak.
Ini cuma kepengin tenis perkenalan atau.
Tapi kalau emang ada yang bagus.
Kita bilang ke orang tuanya, "Bu, ini bagus, Pak, ini bagus."
Kita bisa lanjutin lagi untuk nextnya gitu.
Terus ada orang tuanya, "Mas, ini cuma titip buat ngenalin tenis saja," gitu.
Buat olahraga aja gitu ya.
Ada seperti itu.
Jadi kita menampung dan membina semua karakter.
Tapi kalau emang ada pemain yang bakat.
Umpamanya contohnya si siapa tuh, cucunya Rudi Hartono.
Membelot dia dari.
Belot dia dari Bultang.
Jadi si Om Rudi ini kan punya cucu.
Main tenis waktu kecil sama kita gitu.
Terus kita bilang ini bagus nih, saya bilang.
Gerakannya, pukulannya, terus apa itu koordinasinya gitu bagus.
Kalau bisa diterusin lagi.
Saya bilang. Nah, sekarang udah umur 14 dia udah traveling, udah bertanding gitu.
Oh, berarti udah main ya?
Ya, terus dulu juga Christo waktu kecil sama kita juga.
Ini bagus nih, wah Christo udah jalan sendiri kayak gitu.
Tapi saya penasaran deh. Tadi kan.
Mas Heri bilang kalau ada yang berbakat kita akan info ke orang tuanya.
Tapi ada nggak pemain yang sebenarnya nggak punya bakat?
Tapi dia kerja keras.
Dan berprestasi, ada contohnya nggak? Ada.
Jadi gini, pemain itu kan bukan masalah bakat aja.
Kita bilang juga ini bagus, tapi dia kepengen jadi juara.
Kurang bagus tapi pengen juara.
Ya itu tadi Mbak bilang.
Kerja keras ya.
Jadi dia hampir setiap hari, setiap minggu terus kekurangan, terus apa itu?
Kelebihan atlet yang di sana terus dia tiru lagi.
Banyak sih seperti itu.
Itu juga kita bilang ke orang tua.
Bu, ini komitmennya bagus, kerja kerjanya bagus.
Cuma emang kita butuh waktu lama gitu.
Mau nggak ini kita arahkan ke sana?
Ada juga seperti itu.
Tapi dikit ya atau banyak, Mas?
Lebih banyakan yang berbakat atau yang.
Oh, imbang ya.
Oh, berarti lumayan juga.
Tapi kalau saya sih lebih percaya work hard beat talents ya.
daripada bakat ya kalau dia gak kerja keras ya makasih ya

iya percuma sih
Kalau bisa sekarang itu udah punya bakat, ditambah lagi kerja keras.
Lebih bagus gitu.
Sekarang banyak pemain kan.
Oh, saya bakat, saya udah bagus mukulnya.
Tapi dia nggak mau latihan fisik, nggak mau kerja keras, nggak punya komitmen.
Sama aja kalah sama orang yang biasa aja.
Tapi dia benar-benar tekun, dia benar-benar fokus, dia benar-benar kerja keras.
Akhirnya kalah dia gitu.
Akhirnya sekarang yang punya bakat tambah lagi kerja keras sekarang.
Itu akan lebih bagus lagi.
Itu aja belum tentu jadi ya, Mas.
iya benar benar jadi
Belum tentu juara gitu kan.
Apalagi yang nggak berbakat dan nggak kerja keras.
Nah, tapi setiap negara itu kan punya ciri khas ya atlet masing-masing gitu.
Kalau Indonesia sendiri, kalau Mas Heri bandingkan dengan atlet tenis di negara lain.
Misalnya soal fisik aja. Apa yang paling berat buat pemain Indonesia ketika berlatih fisik?
Jadi emang betul.
Jadi kalau sudah bicara soal fisik ya pemain kita itu emang.
Jewer aja mas, banyak alasan mas.
Satu banyak alasan, terus dia bilang.
Emang kita mau jadi atletik bilang gitu.
Emang kita mau jadi pemain besi gitu.
Ya, jadi kan latihan fisik itu kan ada daya tahan, ada strength-nya, latihan besinya, ada speednya.
Kita kan ada program seperti itu.
Kalau pemain yang mengerti kebutuhan, dia akan senang dan cinta dengan latihan itu.
Tapi kalau dia nggak ngerti kebutuhan itu, waduh, alasannya banyak.
Emang masih ada, Mas, zaman sekarang?
Di tahun 2023 nih Mas, masih ada yang ngomong gitu Mas.
Kita kan bisa ngelihat hasilnya di pertandingan.
Hasilnya pertandingan si anak ini bekerja keras di lapangan nggak?
Punya motivasi nggak?
Dia bisa ngelawan bola yang kiri kanan nggak gitu.
Nah, kalau dia latihannya luar biasa.
Kan kelihatan di pertandingan.
Pertandingannya akan kelihatan.
Bahwa dia benar-benar melakukan apa yang dilatih dan dieksplor ke pertandingan.
Tapi kalau di sini males, kelihatan nanti pertandingannya kan.
Berarti latihan strength kayaknya beberapa pemain menghindari ya?
Kalau besi dia pada suka.
Tapi yang namanya fisik lari, lari speed, lari, itu pada malas dia.
Padahal itu buat endurance ya mas ya?
Berarti beda banget ya sama bola kita.
Pemain-pemain bola kita kan sukanya lari, tapi nggak mau.
Jadi cuma bisa lari doang.
Tapi Sekarang kan dengan adanya sport science ini. Kekuatannya nggak ada.
Modifikasi latihan itu udah bagus sekali, Mbak, Mas.
Jadi kalau zaman saya dulu kan kalau namanya lari daya tahan.
Suruh kita lari sejam. Besi cuma angkat-angkat aja.
Sekarang itu udah.
Dengan ada sport science ini ya, jadi di breakdown semuanya. fokus ya, Mas,
Profile masing-masing berarti ya Mas ya?
Betul, jadi dites dulu terus nanti di.
Oh, ini anak ini kurang daya tahannya, khusus daya tahan.
Oh, ini strengthnya kurang gitu.
Jadi semuanya sekarang udah bagus.
Pelatih fisik juga udah bagus-bagus, terus programnya bagus-bagus.
Tapi kenapa kok kadang-kadang pemain itu nggak ngerti kebutuhan ini gitu.
Yang tadi Mbak bilang itu.
Nggak ngerti bahwa ini kebutuhan yang harus kita kerjakan, harus kita lakukan.
Harus kita maksimalkan biar nanti pertandingan itu kita nggak kecewa.

Maksudnya kok.
Buktinya ya itu masih prestasi kita kan masih up and down gitu. Iya sih.
Ya karena dia nggak ngerti bahwa kebutuhan ini harus kita lakukan.
Terus apa namanya?
Terus kalau dikerasin ngambek lagi gitu.
Ada yang kabur nggak?
Kadang ngelawan pelatih dia.
Dimarahin malah dilawan lagi ada kayak gitu.
Tapi kalau si atlet dia benar-benar profesional dalam hal menerima kritikan.
Terus masukan itu dia terima hati besar.
Dia akan diem.
Tapi kalau dia ngerasa ya itu.
Ngerasa dia nggak terima gitu.
Wah, saya harusnya bagus kok dibilang gini.
Ya kadang-kadang ya itu.
Akhirnya miskomunikasi seperti itu ada juga gitu.
Ya percuma aja kalau program udah bagus tapi mindset pemainnya nggak pengen maju gitu.
Mas jadinya ya. Sebenarnya pengen juara tuh emang harus Kerja.
Kalau bisa keringetannya darah.
Harus dari dalam diri sendiri juga.
Kalau saya pribadi sih lebih bagus kita kerja berat di latihan.
Mati-matian di latihan, nanti pertandingan kita tinggal metik hasilnya gitu.
Jangan sampai kita habis di pertandingan.
Tapi di latihannya terlalu santai gitu.
Kalau bisa di pelatihan ini benar-benar kita maksimalkan lah.
Jadi nanti pertandingan kita tinggal menikmatin hasilnya gitu.
Nah, ini kebalikan biasanya anak-anak.
Mau hasil tapi nggak mau kerja keras.
Nggak ada ceritanya tuh masih kayak gitu ya.
Udah sih itu kayak ke Bali sih.
Ini anak-anak kita masih apa tuh kurang di situ kalau saya lihat pemain-pemain kita.
Ada sih yang sudah bagus, tapi ya kebanyakan seperti itu.
Makanya prestasinya masih naik turun semuanya.
Ya soal makanan juga harus.
Nah itu tuh kalau makanan gimana, Mas?
Ya soal makanan juga sama, si atletnya harus pinter ngatur makanannya kan.
Karena sendiri kan? Atau PLT menyediakan nutritionist? Enggak lah.
Sebenarnya sudah dikasih.
Guidance sebelum bertanding itu nggak boleh makan ini.
Terus mau latihan jangka panjang nanti makannya seperti ini.
Sebenarnya anak-anak udah tahu gitu.
Cuma ya gitu, bandelnya minta ampun.
Belum ada kesadaran berarti mas ya?
Belum ada kesadaran, belum ada komitmen.
Tapi kalau pengen juara kok sadar pengen juara?
Dia maunya hasilnya, tapi ya ini nggak mau ngelakuin seperti ini biasa gitu.
Banyak, Mbak, problemnya anak-anak seperti itu.
Mudah-mudahan sih bisa berubah.
Mas, tapi ada satu yang mau saya omongin soal yang fun tennis sekarang nih Mas, yang banyak kan ya Mas.
Itu kan sebenarnya kalau nggak salah Rifki sekarang juga udah disponsori oleh si Raffi Ahmad ya?
Itu buah dari tenis guyonan sampai akhirnya jadi berdampak positif buat Rifki jadinya mas ya?
Ya sebenarnya sih ya dengan tiba-tiba tenis terus mengerucutnya tenis lebih populer lagi.
Terus kebetulan Rifki juga lagi ada prestasi dan pemain yang luar biasa untuk apa itu.
Punya komitmen, punya disiplin, akhirnya tersambutlah apa tuh namanya untuk membantu untuk.
Jadi kembali lagi ya, dengan adanya tenis gembira ini, mudah-mudahan pemain-pemain junior yang berbakat.
Siapa tahu bisa dapat sponsor dari apa itu entertainment.
Seleb-seleb yang lagi kegiatan olahraga yang sifatnya untuk mengguidance apa itu sponsor-sponsor kayak gitu. Mudah-mudahan.
Jadi nambah semangat juga deh. Jadi nggak hanya hura-huranya aja tadi kata Mas Heri ya.
Dari crowd hura-hura itu sponsor udah ngelirik nih ya kan, kalau misalnya.
Ternyata tenis kalau dikemas bagus dijualnya.
Betul. Ya sebenarnya sih tenis itu bisa kalau di luar negeri kan dikemas bagus semuanya.
Jadi penonton harus bayar pakai tiket, terus ada live TV, terus penontonnya juga banyak gitu.
Sebenarnya sih bisa. Zaman kita dulu ada sih, zaman tahun 80-an itu kita Davis Cup tuh bayar bayar dulu.
Davis Cup itu kita.
Sekarang gratis masuk masih sepi ya, Mas?
Davis Cup sekarang gratis, terakhir yang kemarin lawan siapa?
Kenapa nggak dibikin ada?
Kenya ya Mas terakhir ya di sini ya?
Hampir semuanya event yang di Jakarta itu semua gratis. Itu penontonnya juga nggak begitu luar biasa.
Soalnya kangen sih.
Biasanya saya nonton di TV sih terakhir ya yang WTA 2008.
Itu di Danamon.
Ya.
Di Bali ya. Wismilak ya. Itu juga itu emang profesional beda lagi.
Maksudnya yang kayak team event kayak Davis Cup itu sebenarnya kan antar negara itu kan bagus dikemasnya.
Itu dulu zaman kita itu dulu penonton bayar, terus ada live TV gitu.
Nah, sekarang kok kenapa kok bisa hilang semuanya itu?
Tapi kembali lagi sih, kita butuh ikon lagi sih sebenarnya. Butuh pemain yang benar-benar punya apa itu ikon, yang punya Prestasi, terus punya melegenda, terus penonton tuh kangen gitu. Prestasi.
Jadi kayak zamannya Yayu dulu kan kalau nggak ada Yayu penonton nggak mau datang.
Tapi kalau dia tanding, wah berduyun semuanya gitu.
Nah, kita butuh seperti itu lagi.
Nah, makanya kita harus kuatin lagi pemain-pemain kita yang punya prestasi, punya kualitas, terus punya pondasi yang bagus lagi gitu.
Mudah-mudahan segera ada ya Mas. Kalau sekarang muncul Rifki Fitriadi, mudah-mudahan ke depannya ada Rifki-Rifki berikutnya.
Ada Aldila Aldila berikutnya.
Kristo Kristo berikutnya ya, Mas.
Sebenarnya ya harus dirintis lagi untuk bisa dapetin Kristo lagi, Aldila lagi, terus nanti muncul Rifki lagi.
Ya kita harus siapin, ini tugas kita sih sebenarnya. Tugas Binpres, terus terus nanti mengguidance sponsor.
Terus ada program pertandingan, terus program jangka panjangnya harus sinkron semuanya gitu.
Kita berjalan sendiri-sendiri seperti ini, saya bilang ya kita nggak dapetin pemain yang berkualitas dan susah lagi untuk dapetin yang terbaik lagi gitu.
Soalnya sebagai penonton sih jujur pengen banget nonton tenis serius ya, bukan tenis hura-hura yang mau nonton Aldila.
Sebenarnya yang sekarang turnamen di Sultan itu, Hotel Sultan itu ada 25 ribu.
mas kualitas pemainnya terus apa itu

Mas, kualitas pemainnya terus apa tuh.
Rankingnya pemainnya bagus-bagus. Cuma saya kan sebagai bipres kadang-kadang sedih penontonnya nggak ada. Terus apa itu?
Boleh, pokoknya nanti final aja nggak ada yang nonton.
Yang nonton tuh orang tua, pelatih sama pengurus.
Betul. Padahal itu turnamen yang bagus untuk di Indonesia itu. Gitu. Sayangnya nggak bisa.
Menarik penonton, terus sponsornya lebih naikin lagi itu nggak bisa, nggak tahu kenapa.
Itu jadi PR mungkin ke PLT, untuk PLT dan semua stakeholder tenis ya, Mas.
Gimana bisa mengemas pertandingan tenis yang serius, yang sebenarnya lebih dari kualitas mungkin lebih bagus ya, lebih oke.
Tapi kok malah penontonnya lebih sepi. Itu jadi PR, Mas Edi.
Mas Heri yang mikirin. Kan Mas Heri yang di PLT.
Kata Mas Heri, aduh banyak banget pikiran saya.
Sebenarnya sih kita udah tahu kenapa itu sebenarnya itu.
Kalau kita bungkus kemas sebenarnya sih bisa.
Kita apa tuh bikin turnamen yang mungkin kalau biasanya kan jam 9.
Nah, kita bikin turnamen mulainya jam 4 sore, 3 sore. Jadi pemain yang dari apa, penonton yang dari kantor itu bisa ngelihat.
Hoursnya nonton tenis.
Turnamennya mulainya 9.30 kan Mas yang di Sultan.
Pada kerja semuanya.
Pagi ya? Pagi.
Kalau bisa jam 3 sore sampai malam.
Tapi kan kembali lagi kita harus menyiapkan ya itu.
Lampunya harus bagus, terus apa itu penerangan untuk lapangan lebih bagus lagi.
Ini problemnya di situ gitu.
Nah, terus habis itu dari pihak pers juga harus bisa mengangkat pertandingan ini.
Siapa yang datang.
Sama satu lagi Mas, kalau turnamennya pengen rame, jagoan Indonesia jangan kalah di babak-babak awal kan.
Makanya harus kita siapin dulu pondasinya atlet atlet kita gitu.
Jadi harus punya ikon lah gitu.
Umpamanya ada Rifki, ada Christo, terus ada pemain yang di bawahnya harus siap lagi gitu.
Setuju sih itu, betul itu.
Tapi kemarin udah lumayan lah ya Mas ya, Rifki sampai perempat final.
Terus kemarin yang terakhir Christo Nathan juara.
Juara betul.
Rifki udah bisa final, semifinal, terus juga gandanya sering juara, semifinal sama final.
Sebenarnya udah bagus itu.
Cuma ya kita harus ngikutin lagi, jangan cuma Christo sama Rifki aja kalau bisa.
Ada pemain lagi yang bisa kita andalkan lagi gitu.
Oke, Dea, masih ada yang mau ditanyakan ke Mas Heri?
Mumpung ada Mas Heri di sini. Karena mungkin weekend bakal nonton ke Sultan ya, nonton tadi.
Masih ada Mas ya seri 2 nih ya?
Jadi minggu ini masih ada satu turnamen 22.000 dan atletnya juga hampir sama.
Kualitasnya juga bagus bagus.
Mudah-mudahan kalau emang mau lihat the real tenisnya.
Dengan speednya, dengan powernya, dengan apa itu?
Gaya bermainnya itu bisa kita lihat di Sultan nanti.
Oke, langsung masuk wishlist, cek. Berarti udah nggak bingung lagi cari kegiatan.
Terima kasih banyak. Terima kasih Mas.
Waktunya sudah menyempatkan waktu datang ke studio podcast.
Si Paling Sport Podcast CNN Indonesia.
Sampai ketemu lagi Mas Heri ya.
terima kasih mbak
Oke, Mas. Itu tadi obrolan kita bersama Mas Suharyadi, Kabid Binpres PPPLT. Sukses, Mas Heri.
Sampai jumpa di episode podcast Si Paling Sport CNN Indonesia.